Meli Rahmawati, istri Nurianto, pengusaha kain asal Bale Endah, Kabupaten Bandung.
Yang menjadi korban mutilasi di Malaysia beberapa waktu lalu.
Berharap jenazah suaminya bisa segera dipulangkan ke Indonesia.
Keluarga ingin memakamkan jenazah di kampung halamannya di Desa Bojong Malama,
Bale Endah, Kabupaten Bandung, meski potongan tubuhnya belum lengkap.
Hingga saat ini ia hanya mendapatkan kabar dari Kedutaan Besar Republik Indonesia untuk Malaysia.
Bahwa sidik jari dan DNA jenazah cocok dengan Nuryanto.
Meli mengaku tidak tahu tentang pembunuhan suaminya.
Dengan dua orang warga negara Pakistan yang diduga pelaku pembunuhan suaminya.
Ia berharap pelaku dihukum seberat-beratnya.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.